Pemerintah memberikan sinyal lebih memilih untuk bergabung ke blok dagang Regional Comprehensive Economic Partnership atau RCEP.
Yang digagas pemerintah Tiongkok dibandingkan Trans Partnership Pacific atau TPP yang sudah ditinggalkan Amerika Serikat.
Deputi Koordinasi Bidang Kerjasama Indonesia Kemenko Perekonomian Rizal Afandi Lukman.
Memperkirakan potensi akses dan nilai perdagangan RCEP jauh lebih menguntungkan dengan TPP.
Seperti apa neraca dagang Indonesia dengan negara-negara anggota RCEP dan TPP?
Kami akan bahas dalam untung rugi TPP dan juga RCEP.
Kita lihat dulu untuk negara anggotaannya.
Rencananya dari RCEP ini ada 10 negara ASEAN di sana dan juga ada 6 negara lainnya.
Yaitu ada Australia, kemudian juga ada Tiongkok, Jepang, kemudian juga Korea Selatan, Selandia Baru, dan juga India.
Inilah yang masuk dalam grup RCEP sebelah kiri.
Sementara untuk yang masuk dalam TPP, ini adalah negara-negara yang membatasi Samudra.
Pasifik. Ada 12 negara yang tergabung dalam TPP walaupun Amerika Serikat ini sudah menyatakan ketidaksertaannya.
Dalam TPP ataupun Trans Pacific Partnership itu adalah sebelah kiri, sebelah kanan sini.
Ini adalah yang termasuk dalam blok di TPP dan juga ada NAFTA tentunya.
Kanada, Meksiko, dan Amerika Serikat yang akhirnya mengundurkan diri dari TPP ataupun Trans Partnership.
Kita lihat dulu dari neraca dagang terlebih dahulu.
Yang membedakan antara jika Indonesia mengikuti RCEP dengan TPP.
Kita lihat dengan RCEP, yaitu kita lihat untuk data ekspor non migas.
Bulan Desember 2016 ini mencapai 144 miliar dolar Amerika.
Dan negara pertama untuk ekspor non migas Indonesia terbesar untuk Desember 2016 yaitu jatuh kepada negara Tiongkok.
Yang mencapai angka 1,86 miliar dolar Amerika. Kemudian adalah.
Tujuan ekspor non migas Indonesia Desember 2016 terbesar. Yang kedua adalah di Amerika Serikat yang tidak tergabung lagi dalam TPP.
Dan juga yang terakhir adalah Jepang yang mencapai 1,24 miliar dolar Amerika.
Yang tergabung bisa dikatakan dalam TPP dan juga dalam RCEP.
Berada di dua kaki untuk Jepang di blok RCEP, blok dagang RCEP ataupun juga di TPP.
Kemudian untuk impor sendiri, impor non migas ke Indonesia sepanjang Desember 2016 ini mencapai 135 miliar dolar Amerika.
Dan yang pertama adalah Tiongkok.
Kembali Tiongkok menjadi neraca dagang yang paling besar untuk bulan Desember 2016 untuk Indonesia.
Ekspor dan impor untuk Tiongkok kembali menjadi negara dari impor Indonesia untuk 2016 non migas sebesar 30,69 miliar dolar Amerika.
Kemudian Jepang juga kembali menjadi negara yang kita mengambil barang-barangnya, mengimpor ke dalam negeri, yaitu di angka 13 miliar.
dan yang terakhir adalah tiongkok
Dan yang terakhir adalah Thailand.
Thailand tentunya masuk ke dalam RCEP karena masuk dalam 10 negara ASEAN.
Nilai impor Indonesia dari Thailand untuk Desember 2016 mencapai 8,6 miliar dolar Amerika.
Jika kita lihat dari komposisi untuk bulan Desember 2016 untuk neraca dagang non migas saja, terlihat bahwa ternyata lebih banyak negara-negara yang paling tidak perdagangannya terbesar dengan Indonesia dalam bulan Desember 2016.
Yaitu ada Jepang, Tiongkok, dan juga Thailand.
Sementara belum ada di TPP walaupun Jepang masuk ke dalam dua kaki ataupun dua blok dagang TPP dan juga RCEP. Dan kita lihat untuk surplusnya sendiri, surplus neraca dagang Indonesia sepanjang tahun 2016 ternyata terbesar ada di Amerika Serikat, yaitu di angka 8,5 miliar dolar Amerika. Sehingga dengan hengkangnya Amerika Serikat dari TPP, tidak ada lagi negara-negara yang menjadi
Surplus neraca dagang Indonesia ke negara-negara di luar ASEAN, tentunya itu Amerika Serikat, sehingga dengan menarik dirinya Amerika Serikat dari blok dagang TPP, sudah tidak ada lagi negara dengan surplus terbesar Indonesia sepanjang tahun 2016. Kemudian yang kedua dengan surplus neraca dagang terbesar sepanjang tahun 2016 untuk Indonesia adalah India dengan angka 7,1 miliar dolar Amerika, dan India tergabung dalam RCEP. Terlihat di sini blok RCEP nampaknya lebih banyak memiliki neraca dagang ataupun hubungan dagang dengan Indonesia.
Indonesia dengan nilai yang tiga terbesar sepanjang tahun 2000.
Dan juga Belanda yang tidak masuk dalam kedua blok di angka 2,5 miliar dolar Amerika untuk surplus neraca dagang sepanjang tahun dua ribu.
Dan kita lihat untuk defisit dagang.
Walaupun ini defisit, namun tentunya ini juga menjadikan gambaran kebutuhan ataupun juga ketergantungan Indonesia terhadap negara tersebut.
Yang pertama, lagi-lagi Tiongkok selalu menempati urutan pertama.
Defisit neraca dagang Indonesia dengan Tiongkok sepanjang tahun 2016 di angka 15,6 miliar dolar Amerika.
Kembali Tiongkok menjadi partner dagang yang sangat penting untuk Indonesia sepanjang tahun 2016 dan dalam bulan Desember tahun 2016.
Kemudian yang kedua adalah Thailand.
Defisit neraca dagang dengan Thailand juga cukup besar mencapai 4 miliar dolar Amerika.
Kembali Thailand dan kembali di blok RCEP ini lebih banyak ketergantungannya Indonesia terhadap negara-negara yang tergabung dalam blok dagang RCEP.
Dan yang terakhir.
Adalah Australia yang menempati kedua blok TPP dan juga RCP sama seperti Jepang untuk defisit neraca dagang Indonesia dengan Australia sepanjang tahun dua ribu.
Ini di angka 1,9 miliar dolar Amerika.
Jadi bisa dikatakan secara kasat mata saja untuk neraca dagang antara Indonesia dengan blok dagang RCEP dan TPP sepertinya lebih banyak.
Bukan sepertinya, bahkan secara fakta tiga negara.
Besar untuk neraca dagang Indonesia sepanjang tahun 2016 dan bulan Desember 2016 untuk non migasnya terlihat bahwa hubungan dagangnya lebih besar ke sejumlah negara di RCEP.
Ada Tiongkok, India, Thailand, Jepang, dan Australia.
Sementara untuk TPP hanya Jepang dan Australia.
Walaupun Amerika Serikat mencatatkan defisit yang cukup besar, namun karena kembali Amerika Serikat sudah memutuskan untuk tidak bergabung dengan TPP.
Sehingga tidak ada lagi kepentingan nampaknya Indonesia untuk akhirnya bergabung dengan TPP.
Karena memang surplus neraca dagang Indonesia dan Amerika mencatatkan.
Yang terbesar di urutan nomor 1 untuk sepanjang tahun 2018.
Kita lihat dulu untuk ini adalah RCEP.
RCEP itu meliputi kembali 10 negara ASEAN dan juga 6 negara lainnya.
Walaupun jika dibandingkan dengan hal hal yang cukup kronis seperti misalnya perlindungan terhadap tenaga kerja.
Hak asasi manusia dan juga lingkungan ini diperkirakan akan lebih rentan dibandingkan dengan perjanjian yang terjadi di TPP.
Yang menyumbang GDP memang lebih besar, namun inilah masih dalam masuk Amerika Serikat.
Masih masuk dalam perjanjian TPP.
Ini sebagai gambaran saja, walaupun kembali saya ingatkan bahwa Amerika Serikat sudah menarik diri dari perjanjian di TPP.
Dengan Amerika Serikat. Dan juga untuk kita lihat neraca dagang Amerika Serikat dengan sejumlah negara yang tergabung dalam TPP ini cukup besar.
Diperkirakan dalam miliar dolar Amerika Serikat dalam barang neraca dagang untuk barang-barang dari Amerika Serikat.
Dari Amerika Serikat dan juga masuk ke Amerika Serikat dengan negara-negara yang tergabung dalam TPP.
Ini sebelum Amerika Serikat menyatakan.
Lari ataupun kabur dari perjanjian blok dagang TPP, seperti misalnya adalah Meksiko sebesar 532 miliar dolar Amerika.
Kemudian juga dengan Kanada 577 miliar dolar Amerika, walaupun NAFTA juga akhirnya akan direnegosiasi dengan Meksiko.
Dan juga yang ketiga terbesar hubungan dagangnya dengan Amerika Serikat adalah Malaysia.
Juga Singapura yang tidak terlalu tertarik bergabung dengan RCEP karena kalau kita lihat dari neraca dagang Amerika Serikat dengan Malaysia dan Singapura yang cukup besar.
Di angka 46 dan juga 47 miliar dolar Amerika.
Jika kita lihat komposisinya ini, nampaknya pemerintah harus benar-benar mencermati ataupun memilih blok dagang mana yang lebih menguntungkan Indonesia dibandingkan dengan blok dagang lainnya.
Jangan sampai ikut ke blok dagang yang justru merugikan Indonesia.